Dua anggota TNI dari Satuan Tugas Pengamanan Perbatasan RI PNG.
Dari Yonif 312 Kala Hitam, Selasa 20 Oktober.
Ditembak oleh kelompok kriminal bersenjata.
Di Kampung Serambakom, Distrik Oksibil.
Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Penembakan terjadi di saat rombongan TNI.
Yang menggunakan mobil milik Pemda akan mengambil sembako.
Mobil ditembak oleh KKB dari jarak sekitar 200 meter.
Prada Halda mengalami luka tembak pada bagian telapak kaki.
Sementara Prada Gusmansyah terkena benturan pada bagian dada.
Saat mobil berhenti mendadak akibat tembakan.
Para korban pun dievakuasi ke Rumah Sakit Marten Indey di Jayapura.
Untuk mendapatkan penanganan medis.
Nah, tembakan itu memang tidak fatal, mengenai telapak kaki.
Sehingga tidak beresiko.

Penanganan kesehatannya bisa cepat.
Biar cepat sembuh kembali untuk melaksanakan tugas.
Akibat kejadian ini.
Aktivitas masyarakat di Kampung Serambakon, Distrik Oksibil,
Sempat berhenti total.
Namun, pihak TNI tetap melakukan penjagaan.
Di pos-pos perbatasan wilayah Republik Indonesia.
Dan negara Papua New Guinea.